Sejumlah nama yang akan bersaing menjadi calon gubernur atau calon wakil gubernur di Pilkada Jawa Tengah 2024 mulai bermunculan.
Mayoritas nama-nama tersebut belum pernah berkontestasi di Pilgub Jawa Tengah.
Di antaranya ada nama mantan Wali Kota Semarang, sekaligus Kepala Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang Jasa Pemerintahan atau LKPP, Hendrar Prihadi.
Menurut staf kepala LKPP, Hendrar Prihadi mengambil formulir pendaftaran sebagai bakal calon gubernur Jawa Tengah dari PDI Perjuangan.
Selain itu, Bupati Klaten Sri Mulyani juga turut meramaikan bursa Pilgub Jawa Tengah.
Sri Mulyani ikut mengambil formulir sebagai bakal calon wakil gubernur Jawa Tengah di kantor DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah pada Senin 27 Mei 2019.
Sri menyebut mengambil formulir sebagai calon wagub agar dapat mendampingi sosok cagup yang akan diusung.
Hadir di kantor DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah dalam rangka
Mengambil formulir untuk calon atau bakal calon wakil gubernur Jawa Tengah atau bakal calon dari PDI Perjuangan.
Sejauh mana kesiapannya, Bu, untuk pencalonan itu, Bu?
Sejauh mana? Ya insya Allah siap lahir dan batin.
Kemudian ada sosok Kapolda Jawa Tengah Irjen Ahmad Lutfi.
Spanduk dukungan terhadap Kapolda Jawa Tengah tersebut terus bermunculan di sejumlah daerah di Jawa Tengah.
Ahmad Luthfi pun merespon soal banyaknya baliho yang bergambar wajahnya dan bernarasi maju Pilgub Jateng.
Menurutnya, itu merupakan aspirasi masyarakat.
Itu kan namanya spanduk kan aspirasi masyarakat.
Terkait doa dari haji tadi kan.
Saya pengen kita didoakan ya, untuk polisi didoakan oleh masyarakat kita jadi polisi yang baik.
Selain nama-nama tersebut, masih ada nama Bupati Kendal, Diko Ganinduto, dan Ketua DPD Gerindra, Sudaryono.
Diko disebut akan berpasangan dengan Raffi Ahmad untuk Pilgub Jawa Tengah.
Sementara Sudaryono mulai belusukan ke permukiman warga untuk mencari dukungan.
Sudaryono mengaku telah mendapat mandat langsung dari Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Lalu, apakah nama-nama tersebut?
Akan menjadi debut yang gemilang di Pilkada Jawa Tengah.
Tim Liputan Kompas TV.
Sementara itu, Saudara, Lembaga Survei Parameter Politik Indonesia merilis hasil survei simulasi tiga pasangan calon Pilkada Jawa Tengah 2020.
Orang pertama yang paling populer adalah Taj Yasin Maimun yang mendampingi Ganjar pada Pilgub sebelumnya.
Dengan 52,1%.
Disusul mantan Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi 40%.
Dan Bupati Kendal Diko Ganinduto dengan popularitas 38,1%.
Selain itu ada Muhammad Yusuf Chudlori atau lebih dikenal dengan sebutan Gus Yusuf.
Ketua DPW Partai Kebangkitan Bangsa Jawa Tengah ini meraup suara responden sebesar 30,7%.
Perjuangan, politisi senior Bambang Muryanto atau yang dikenal dengan Bambang Pacul sebesar 29,5%.
Dan Kapolda Jawa Tengah Inspektur Jenderal Ahmad Lutfi dengan tingkat kepopuleran 28,3%.
Pemilihan Gubernur Jawa Tengah, pertarungan di kandang banteng.
Khudori, Ketua Bapilu PKB Jawa Tengah.
Ahmad Doli Kurnia, Wakil Ketua Umum Partai Golkar, dan Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Sudah bersama kami di Dialog Sapa Indonesia Pagi hari ini.
Selamat pagi Bapak-bapak. Selamat pagi. Oke.
Ini berarti yang potensi justru nama-nama yang tadi ya Mas Adi.
Saya melihat sebelumnya sebenarnya Pilkada Jawa Tengah ini dibandingkan provinsi lain kan tidak terlalu ini ya sebelumnya ya.
Jawa Barat, tiba-tiba Jawa Tengah sekarang begitu ada nama Raffi Ahmad, kok tiba-tiba ramai begitu kira-kira.
Ya, saya kira kenapa saya merilis hasil survei di Jawa Tengah soal pilgub ya.
Jadi judul rilisnya itu Jawa Tengah pasca Ganjar dan pasca Gibran.
Karena dua orang ini dipastikan.
Oleh karena itu, maka pertandingan di Jawa Tengah relatif akan menarik.
Karena tidak ada pertahanan dan kemungkinan besar yang akan bertanding di 2024 itu adalah mereka yang baru pertama kalinya.
Maka tak mengherankan kalau kemudian nama nama yang muncul itu adalah seperti Taj Yasin.
Kemudian ada apa namanya Kapolda Jawa Tengah dan seterusnya dan seterusnya.
Itu adalah nama nama yang di.
Dicek sebenarnya dalam survei kita yang sangat potensial.
Bisa berkompetisi dalam pilkada Jawa Tengah.
Tentu dalam skala bagaimana mereka ini dipersepsikan sebagai orang yang populer dan kemungkinan akan dipilih.
Cuman kan yang menjadi problem menurut saya agak serius.
Pada level popularitas semua orang yang bertanding di Jawa Tengah itu relatif masih di bawah 60%, Mas.
Taj Yasin itu baru di kisaran angka sekitar 58% ya.
Padahal beliau itu adalah wakil gubernur.
Dan kemudian saat ini adalah anggota DPD terpilih.
Tapi memang popularitasnya nggak terlampau tinggi.
Diko ini di kisaran angka sekitar 38%.
Ada 32% dan seterusnya.
Kapolda Jawa Tengah itu ya popularitasnya di kisar angka 25 sampai 28 kalau tidak salah ya.
Yang ingin saya katakan adalah efek dari popularitas yang rendah itu.
Maka elektabilitas orang orang yang muncul di survei ini pun juga.
Oleh karena itu dalam rentang waktu 6 bulan ke depan.
Andai orang orang ini kemudian dapat tiket untuk maju.
Tentu pertarungan begitu cukup terbuka.
Jadi siapa pun sangat potensial akan mengungguli yang lain.
Dan sangat potensial untuk mengalahkan satu sama yang lainnya.
Oleh karena itu kerja kerja politik di sisa waktu ini adalah menjadi pertarungan yang sesungguhnya.
Bahwa Jawa Tengah dulu yang dianggap sebagai kandangnya banteng.
Tentu ini akan menjadi pertarungan yang sesungguhnya.
Memang harus diakui bahwa nama kader PDIP memang di survei kita itu muncul.
Di situ ada Hendy, bahkan nama Mas Pacul juga muncul.
Kemudian ada Mas Jeke kalau tidak salah ya.
Tapi memang popularitas dan elektabilitasnya rendah.
Oleh karena itu, ini yang saya kira bahwa pertarungan di Jawa Tengah relatif datar dibandingkan dengan wilayah wilayah lain.
Ridwan Kamil itu nyaris tanpa lawan tanding.
Begitupun di Jakarta, pasti yang muncul ada nama Anies di situ.
Muncul juga nama Ridwan Kamil.
Muncul juga misalnya nama seperti Ahok dan seterusnya dan seterusnya.
Di Jawa Tengah relatif banyak wajah wajah baru.
Efeknya adalah nama nama wajah baru ini tidak inline bagaimana popularitas dan elektabilitas mereka yang menjulang.
Oleh karena itu saya mengatakan kemarin di survei waktu rilis.
Per hari ini tidak ada yang bisa mengklaim siapa yang paling unggul dan siapa yang paling kalah.
Jadi saya juga mau tanya siapa yang potensial.
Ini saya juga mau tanya nih, Gus Yusuf.
Anda punya popularitas menurut parameter politik Indonesia 37.
Sebenarnya ya meskipun belum ada yang mencapai 50% seperti kata Mas Adi.
Yang pertama tentu terima kasih ya. Memang sebetulnya kerja-kerja politik kita ini kan sudah lama. Artinya.
memang sebetulnya kerja kerja politik kita ini kan sudah lama
Dan di situ PKB adalah pemenang nomor 2 di Jawa Tengah.
Ya. Yang nomor dua di Jawa Tengah.
Meski sampai hari ini kita belum
Cukup tiketnya, kita masih harus berkoalisi.
Dengan 20 kursi dan mesin politik yang ada.
Saya rasa ini akan sangat membantu pemenangan PKB di Pilgub.
Samping tentu PKB juga punya basis kultur warga Nahdliyin, keluarga besar NU yang ada di Jawa Tengah.
Survei menjadi pemicu semangat aja bagi PKB.
Tapi kalau bicara soal kultur Nahdliyin, di sana juga ada nama Taj Yasin Maimun nih, Gus.
Anda melihat sosok Taj Yasin yang juga masih keluarga Nahdlatul Ulama, bagaimana?
Ya, hampir sama mungkin kalau kita menengok 5 tahun yang lalu.
Ketika Gus Yasin berpasangan dengan Mas Ganjar.
PKB ini mengusung Sudirman Said.
Dengan Ida Fauzia itu suara nabinya juga ada polarisasi.
Yang selisihnya hanya sekitar berapa, 10% atau nggak ada lah.
Padahal waktu itu Mas Ganjar incumbent.
Itu 5 tahun yang lalu masih ketat suaranya.
Masih ada inilah ya, berarti persebaran suaranya masih banyak ya kalau bicara soal Nahdlatul Ulama begitu ya kira-kira.
Ya, Mas Seno, Pak Seno.
Kalau dari PDI Perjuangan bagaimana?
Kan biasanya ini tadi juga sempat disinggung oleh Mas Adi.
Ini biasanya kandang banteng, tapi sekarang relatif lebih merata begitu kekuatan politik di Jawa Tengah.
Selepas Ganjar Pranowo tidak menjabat lagi jadi Gubernur Jawa Tengah.
Ya, kalau mau diibaratkan Jawa Tengah itu meskipun katakan misalnya kalau dalam skup nasional itu bukan Premier League.
Masih kompetitif, masih seru, banyak tim tim yang bermunculan, yang punya potensi.
Tapi tentu kalau bicara dominasi supremasi Real Madrid masih paling sering dibicarakan kan begitu.
Meskipun masih kompetitif gitu.
Artinya di Jawa Tengah pun kemarin juga kami masih bersyukur, kami masih diberi kepercayaan yang cukup di pileg.
Yaitu sebesar kurang lebih ada 33 kursi kalau tidak salah.
Sekian persen angka yang diraih oleh PDI Perjuangan.
Sehingga kalau mau dikatakan bisa mengusung sendiri sekalipun sebenarnya bisa juga di pilkada 2024 ini.
Tetapi dalam kondisi itu kami tentu tidak mau berleha leha.
Situasi hari ini pilkada cukup berbeda dengan pilkada sebelumnya di tahun dua ribu.
Ada berbagai variable faktor yang harus kami pertimbangkan.
Maka saat ini secara disiplin partai kami dalam tahapan penjaringan dan penyaringan calon.
Berbagai nama-nama muncul, kami mencermati berbagai survei, termasuk surveinya Ustadz Adi Prayitno.
Dan mencermati nama-nama dan dinamika yang muncul di Pilkada Jawa Tengah.
Termasuk popularitas yang dimiliki kader kami internal.
Ada misalnya Mas Hendy yang muncul.
Pak Pacul, Pak Ketua DPD yang muncul.
Termasuk ada Gus Yusuf yang muncul di dalam survei tersebut.
Basis pertimbangan kami tentu rasional dan saintifik.
Bagaimanapun pemenangan pemilu harus linear dengan survei dan metodologi ilmiah.
Di saat yang sama kami punya beban sejarah.
Secara historis PDI Perjuangan selalu menjadi diidentikan dengan Jawa Tengah.
Misalnya Mas Ganjar Pranowo terpilih menjadi gubernur di Jawa Tengah.
Dan kemudian menjadi capres kami di pilpres yang lalu.
Jadi beban historis kami itu cukup berat di Jawa Tengah.
Artinya kami mendapatkan kepercayaan rakyat berkali kali.
Dan kami mengharapkan di pilkada besok kami tidak kemudian kehilangan kepercayaan itu dari masyarakat Jawa Tengah.
Tentu kalau melihat pola, banyak kemungkinan yang bisa dilakukan PDI Perjuangan, Mas.
Bisa saja misalnya seperti tahun 2019 lalu ada koalisi semangka.
Merah hijau, nasionalis dan religius. Gitu.
Artinya variable variable semacam itu siapa pun calon yang kami usung nanti pasti akan mengusung message tertentu.
Untuk menyikapi atau menghadapi dinamika politik dan demokrasi yang terjadi saat ini.
Ngomong-ngomong koalisi semangka, ini juga ada simulasi yang dilakukan oleh Parameter Politik Indonesia, Pak Seno.
Ini di simulasi pasangan calon kedua.
Ini yang paling teratas jika dipasangkan dengan Gus Yusuf.
Ada komunikasi politik dengan Gus Yusuf.
Sejauh ini hitung hitungan politiknya gimana?
Kalau memang dengan Gus Yusuf, tapi dengan catatan kalau menurut surveinya Mas Adi ini.
Mas Diko Ganinduto ini tidak dengan Raffi Ahmad.
Ya, mungkin yang dilakukan dalam mencermati sebenarnya.
Jadi ya termasuk siapa pun itu nama-nama yang muncul di dalam survei-survei yang bermunculan.
Termasuk dari Mas Adi Pray.
Artinya siapa pun itu menjadi pertimbangan kami.
Yang muncul nama nama itu kan berarti sudah melalui pertimbangan tertentu.
Mendapatkan elektabilitas dan popularitas tertentu.
Sekali lagi partai dalam tahapan penjaringan dan penyaringan.
Nah, dalam rakernas kemarin, rakernas partai kemarin.
Sebenarnya kan Ibu Ketua Umum sudah memberikan satu arahan instruksi yang jelas.
Yaitu siapa pun yang mau maju di pilkada tidak hanya bicara elektoral.
Kalau kira kira berangkat atau ingin berangkat dari PDI Perjuangan.
Harus terus hadir di tengah masyarakat.
Nanti pada saat bicara elektoral itu konsekuensi saja.
Turun di masyarakat ini rasanya kemudian dianggap diperlukan.
Nah, pesan itulah yang akan dilakukan oleh semua calon.
Yang kira-kira hari ini adalah kader PDI Perjuangan.
Persoalan kemudian nanti partai akan melihat dengan tokoh siapa.
Yang kira kira kalau perlu dilakukan kerjasama politik.
Saya rasa seluruh kader PDI Perjuangan sangat paham.
Bahwa nanti partai akan menentukan yang terbaik.
Sangat rasional yang Anda ungkapkan, Pak Seno.
Kalau memang mau punya elektabilitas baik.
Muncul di depan masyarakat begitu ya dengan citra yang sangat baik pula begitu.
Nah, kalau ngomongkan apa kerja politik, Mas Adi.
Yang paling terlihat di sosok-sosok ini.
Yang punya kerja politik sekarang paling masif dan juga paling intensif begitu di Jawa Tengah.
Ya, saya kira memang cara mengukur kerja politik itu pada level popularitas dan elektabilitas di survei.
Ada yang memulai kerja kerja politiknya lama.
Dan ada kerja kerja politiknya relatif baru.
Kalau kerja kerja politik yang sudah lama dibangun itu tentu adalah Gus Yassin.
Apa pun judulnya pernah berpasangan dengan Ganjar.
Kalau popularitas dan elektabilitasnya itu relatif mengungguli yang lain.
Gus Yusuf kan lama juga dikaitkan dengan Jawa Tengah ya.
Adalah sosok yang menurut saya kalau bicara Jawa Tengah nggak bicara Gus Yusuf ya tak afdol sebenarnya.
Jadi kalaupun toh di survei misalnya Gus Yusuf itu muncul ya.
Popularitas dan elektabilitasnya relatif juga bisa mendekati Gus Yassin.
Bagi saya ini adalah bagian dari buah bagaimana penokohan dan kerja kerja politik.
Yang dilakukan oleh kader-kader PKB, Gus Yusuf yang terbangun selama ini.
Hendy ini kan lama sebagai mantan wali kota Semarang.
Dinilai punya prestasi yang cukup panjang.
Dan selalu dikaitkan dengan Jawa.
Yang menurut saya relatif menjadi pendatang baru itu ada dua nama.
Yang menurut survei yang kita lakukan kemarin adalah Diko dan kemudian Kapolda Jawa Tengah.
Apa pun judulnya, 3 minggu, 4 minggu belakangan ini orang tak pernah berhenti bicara tentang Diko.
Ke mana mana kan bersama dengan Raffi Ahmad.
Ada faedah elektoral yang bisa didapatkan oleh Bupati Kendal yang kemudian secara perlahan.
Membuat Diko itu menjadi spotlight pembicaraan soal kemungkinan maju di Jawa Tengah.
Karena disurvey secara popularitas dan elektabilitasnya sudah mulai masuk empat besar.
Begitupun dengan Kapolda Jawa Tengah.
Itu adalah nama yang sebenarnya baru baru ini aja diperbincangkan.
Itu yang kemudian ditambah ada muncul baliho, billboard di mana mana.
Yang kemudian menegaskan bahwa Kapolda Jawa Tengah sangat mungkin nih dapat tiket untuk maju.
Termasuk misalnya Ketua Gerindra Jawa Tengah ya Pak Sudaryono.
Sekalipun popularitas dan elektabilitasnya relatif rendah dibandingkan dengan yang lain.
Tapi ketika ditanya kepada responden sudah diperbincangkan.
Ini bagian dari surplus dan kerja kerja politik yang sebenarnya sudah mulai dibangun.
Oleh karena itu, kalau kita ranking 4 besar sebenarnya Mas soal Pilgub Jateng ya.
Ada apa namanya Gus Yasin, kemudian Gus Yusuf.
Nah, kita coba untuk mensimulasikan, misalnya Taj Yasin ini tidak masukkan.
Kenapa? Karena Taj Yasin kita persepsikan per hari ini adalah anggota DPD terpilih.
Rasanya anggota DPD itu akan jauh lebih dipilih ketimbang maju Jawa Tengah.
Kalau dihilangkan variable Gus Yasinnya, tiga nama besar.
Ada Hendy, ada Agus Yusuf, kemudian ada Diko.
Tapi kan dalam pilkada kita tidak bisa menutup mata.
Ini soal tiket untuk maju itu penting.
Makanya tadi PKB ya kalau mau jujur katanya bisa maju sendiri.
Pkb juga kita tahu adalah basisnya juga agak kuat di Jawa Tengah.
Dan selalu mendelegasikan kader kader terbaiknya untuk bertanding.
Waktu Pilgub Jawa Tengah beberapa waktu yang lalu, Bu Ida Fauzia bisa bersandingan dengan Pak Sudirman Said.
Sekalipun kalah, tapi yang jelas memberikan perlawanan yang cukup sengit ya terhadap Ganjar dan Gus Yasin saat itu.
Kerja politik 6 bulan ke depan akan menjadi penentu soal siapa sebenarnya yang akan memenangkan pertarungan.
Karena bagi saya pilgub itu adalah pemilihan kepala daerah secara langsung tanpa melalui warna-warna partai apa pun.
Karenanya yang menarik dari Jawa Tengah itu akan menjadi pertaruhan.
Apakah akan terus menjadi kandang banteng ataupun tidak?
Tapi yang saya tertarik juga tadi pernyataan Mas Adi.
Ada spotlight yang dicuri dalam tanda kutip oleh Diko.
Gus, sebelumnya Jawa Tengah ini
Sebelumnya Jawa Tengah ini ada Gus Yusuf, Gus Yasin dan juga Pak Hendi ya, Pak Hendardi.
Ketika ya saya boleh katakan Diko ini ya barulah gitu ya.
Baru muncul ketika ada Raffi Ahmad begitu yang digandeng oleh Diko.
Untuk Gus Yusuf, Gus Yasin dan juga Pak Hendradi.
Saya akan tanyakan ke Gus Yusuf juga.
Bagaimana stole back the spotlight gitu kira-kira.
Untuk kompetisi yang akan dihadapi di Pilkada Jawa Tengah.
Yang sekarang dicuri oleh, dalam tanda kutip, oleh Diko Ganinduto.
Ini saya harus iklan dulu sebentar.
Nanti setelah jeda saya akan tanyakan ke Gus Yusuf.
Diko Ganinduto ini kalau saya bilang tadi sebelum jeda,
Itu stole the spotlight di kancah ataupun bursa calon di Pilkada Jawa Tengah.
Sebelumnya yang beredar kan nama-nama seperti Gus Yusuf, Gus Yasin, lalu juga Pak Hendardi begitu ya.
Tapi sekarang Diko ini mencuri perhatian.
Mencuri spotlight publik dengan menggandeng, ya berencana menggandeng Raffi Ahmad untuk jadi wakilnya.
Karena memang spotlight itu mau tidak mau penting untuk apa namanya tadi kerja-kerja politik yang dilakukan untuk dalam rangka pemenangan pilkada, Gus.
Kita sangat menyadari bahwa peran media hari ini menjadi sangat penting juga tadi.
Berbagai upaya-upaya kreatif dari para calon untuk mencuri perhatian.
Tapi menurut saya tidak sebatas popularitas.
Ini memang juga harus mesin politik nanti ketika kita sudah masuk di kertas suara, tinggal mesin politik yang akan berbicara di lapangan.
Juga di Jawa Tengah itu ada basis-basis kultur yang tersebar menjadi basis-basis militansi.
Itu siapa pun ketika diusung PDI di sana pasti akan ya kuat lah.
Kita di PKB juga punya basis di Pantura.
Taruh kata seperti di Pekalongan, di Tegal, di Batang, di Kendal.
Di kabupatennya Mas Diko saja.
Ya, artinya bahwa oke, kita semua sekarang berpacu membangun popularitas, elektabilitas.
Di satu sisi tugas partai ini menyiapkan mesinnya.
Perangkat-perangkat variabel pemenangan untuk pilgub ke depan itu loh.
Maka saya juga sepakat dengan Mas Seno tadi, bagaimana kita membangun komunikasi politik.
Karena tentu tidak bisa berjuang sendiri di
Tentu kita harus bersama-sama.
Maka PKB juga intensif melakukan komunikasi politik.
Baik dengan Mas Paco, dengan teman-teman PDI, dengan teman-teman Gerindra, teman-teman Demokrat, dengan Pak Panggah, dengan teman-teman Golkar.
Kita semua melakukan komunikasi-komunikasi politik.
Untuk bagaimana nanti bekerja sama untuk Jawa Tengah ke depan pasca Mas Ganjar.
Jadi kita harus tetap terbuka untuk membangun komunikasi politik.
Itu yang menjadi kunci pemenangnya. Ya.
Kalau mendengar pernyataannya Gus Yusuf, sepertinya simulasi paslon yang kedua dari Mas Adi Prayitno nih akan terwujud nih Pak Hendrar Prihadi dengan Gus Yusuf.
Karena komunikasinya paling intensif memang saat ini dengan PDI Perjuangan, termasuk membangun kerja-kerja politik di Jawa Tengah, begitu ya, Gus?
Ya kalau komunikasi politik sih merata lah kita.
Mas Pacul itu kalau di Jawa Tengah sudah dianggap ketua kelas itu, paling senior itu.
Kita juga dengan Mas Daryono itu juga intensif dengan teman-teman Golkar.
Karena Jawa Tengah sendiri tentu ini menjadi perhatian di tingkat nasional.
Maka kita yang di Jawa Tengah ini kan hanya memberikan gambaran bagaimana peta situasi di daerah.
Keputusan kan tetap di DPP masing-masing kan.
Kita hanya berupaya, berikhtiar, dan memberikan gambaran.
Nanti keputusan DPP kita masing-masing seperti apa, itu yang akan menjadi pijakan dari kader-kader di Jawa Tengah. Ya.
Pagi hari ini juga sudah ada Wakil Ketua Umum Partai Golkar,
Pak Doli, ini ngomongin soal kader Anda juga nih di Jawa Tengah.
Ada nama Diko Ganinduto yang belakangan tadi saya katakan dengan istilah stole the spotlight untuk bursa calon di Jawa Tengah.
Tapi tadi Gus Yusuf mengatakan tidak selamanya popularitas itu linear dengan kemenangan begitu untuk kerja-kerja politik.
Perlu juga ada mesin politik dan basis kultur yang kuat.
Untuk Partai Golkar sendiri basis kultur dan mesin politik yang disiapkan, kalau bicara basis kultur sepertinya juga tidak sekuat PDI Perjuangan dan PKB.
Bagaimana Anda merespons ini, Pak Doli?
Ya, sebenarnya kalau menghadapi pilkada ini kan berbeda ya dengan pilpres, berbeda dengan pileg gitu ya.
Nah, yang paling penting pertama kan variable utama itu soal tokohnya ya.
Apakah orang yang kita rekomendasikan itu punya ketokohan yang kuat atau tidak.
apakah orang yang kita rekomendasikan itu punya ketokohan yang kuat atau tidak
Akseptabilitas atau tidak di daerah itu gitu.
Dan itu kan kemudian nanti bisa kita ukur, diuji dengan survei.
Tidak mungkin orang bisa mendapat dukungan ya, elektabilitasnya baik kalau tidak punya popularitas dulu gitu.
Jadi saya kira sekarang memang waktunya lah tokoh tokoh siapa saja ya untuk.
Yang sudah memang populer itu makin menguatkan, itu dikonversi menjadi elektabilitas.
Yang baru mulai ya tentu harus meningkatkan popularitasnya dulu.
Nah, yang kedua adalah variable dukungan instrumen politik ya.
Itu yang tadi mungkin sering disinggung soal bagaimana tokoh itu juga tidak mungkin bisa menang kalau tidak didukung oleh instrumen politik.
Di kita ini adalah partai partai politik ya.
Didukung oleh sebuah partai politik atau gabungan partai politik.
Nah, ini yang juga tentu kemudian harus dibangun ya komunikasi politik antar partai politik yang mau mengusung tokoh itu.
Nah, Golkar dalam hal ini tentu kami memahami situasi di Jawa Tengah ya, tentu membuka diri.
Dan saya tadi betul, kami juga meminta supaya ketua DPD kami, Saudara Pangga dan semua jaringan itu berkomunikasi.
Dengan ketua ketua partai politik di Jawa Tengah.
Supaya kita memang pada akhirnya bersama atau tidak bersama yang paling penting kan menciptakan situasi kondusif dalam pilkada besok.
Dan kemudian menerima siapa pun yang nanti akan dipilih ya akhirnya oleh rakyat.
Kemudian yang ketiga, tentu ya kita tidak bisa menafikan ya situasi sosial budaya.
Ya, itu kan menjadi bagian pemetaan kita ya.
Pemetaan di mana daerah daerah yang mungkin kita harus lebih intensif membangun komunikasi, melakukan pendekatan sesuai dengan kultur yang berkembang di daerah masing masing.
Ya, tadi Gus Yusuf juga sudah sedikit banyak membedah ya.
Ke Jawa Tengah itu kan tentu beda ya.
Utara, selatan, timur, barat itu beda beda.
Pendekatan kulturalnya juga masing masing berbeda.
Nah, memang kemarin pileg dan pilpres itu menjadi semacam.
Ya buat pilkada simulasi juga dalam kaitan membangun kultur itu ya.
Jadi pendekatan yang dilakukan pada saat pileg kemarin dan pilpres mungkin bisa juga menjadi bahan ya, menjadi bahan evaluasi pendekatan apa.
Tepat atau tidak dalam menghadapi pilkada.
Political game di pileg dan pilpres itu belum tentu sama di pilkada.
Tapi ngomong-ngomong soal simulasi, Pak Doli, Anda juga pasti kan punya data ya berdasarkan hasil dari pileg kemarin itu.
Ini kan Jawa Tengah dalam konteks kita bicara pagi ini biasanya dikatakan kandang banteng gitu.
Di mana-mana saja yang menurut Golkar.
Kandang banteng itu sudah menjadi tidak menjadi kandang lagi begitu pada saat pileg kemarin.
Ya, saya kira memang pileg kemarin itu memberikan gambaran ya secara umum.
Mungkin ada di beberapa daerah terjadi perubahan perubahan gitu ya.
Antara pilpres dan pileg saja.
Saya kira itu juga cukup berbeda ya.
Banyak juga daerah daerah yang kita lihat kemarin itu ya.
Di pileg itu memang berbasis pada kekuatan partai politik tertentu gitu.
Tapi dalam pilpres juga dia bisa berbeda ya pilihannya gitu.
Nah, di sini menariknya pemilu tahun 2024 ini yang memang.
Apalagi bukan hanya sekedar di.
Di hari yang sama pileg dan pilpresnya.
Tetapi juga berdekatan dengan pilkada.
Ini keunikan dan menariknya pemilu 2004 yang sekaligus serentak semua.
Antara pileg, pilpres, dan pilkada secara keseluruhan.
Dan ini yang juga menjadi perhitungan masing masing dalam menentukan strategi di partai politik masing masing ya.
Saya juga kembali ke pertanyaan yang saya tanyakan di awal oleh saya ke Pak Doli ini.
Seorang sosok yang akan dimajukan dalam suatu kontes politik.
Memperhitungkan popularitas, elektabilitas, dan akseptabilitas.
Menurut Anda, kalau tadi saya bertanya ke Gus Yusuf,
Popularitas tidak selamanya linear dan kemenangan.
Popularitas justru punya peran penting untuk pemenangan.
Ya, tentu semua itu jadi pertimbangan.
Makanya saya sampaikan tadi di awal bahwa.
Cara terbaik untuk kemudian membaca sebuah pergerakan dalam konteks peta pilkada.
Membaca hasil metode saintifik.
Harus banyak diskusi dengan Ustadz Adi Pray.
Dengan kemudian mereka yang punya kepakaran dalam melihat konteks ini secara ilmiah.
Dan kami selama ini juga terbiasa untuk mendorong kader-kader.
Yang misalnya punya rekam jejak baik.
Itu juga sangat moncer di DPR RI.
Selain kemudian punya pengalaman panjang di internal partai.
Nama nama yang kemudian muncul hari ini pun.
Di pilkada mana pun di seluruh Indonesia.
Kalau dari kader internal PDI Perjuangan.
Misalnya sebelumnya pernah menjadi kepala daerah.
Atau kiprahnya selama menjadi legislator.
Saya rasa itu semua punya track record panjang yang bisa dicek.
Apalagi hari ini kami juga punya incumbent di Jawa Tengah.
Yang dua periode terakhir memimpin Jawa Tengah.
Dan sudah disampaikan di dalam internal partai.
Mas Ganjar Pranowo juga akan ikut turun gunung.
Untuk mengendorse dan melakukan kampanye politik.
Kerja-kerja konsolidasi bagi Pilkada Jawa Tengah nanti.
Atau calon yang diusung oleh PDI Perjuangan.
Jadi saya rasa selain bicara popularitas.
Kami juga memprioritaskan bagaimana.
Dan apa saja prestasi yang pernah dilakukan.
Oleh kader-kader yang nanti akan direkomendasi.
Di dalam pilkada dua ribu.
Ada banyak nama yang bisa disebut.
Yang kemudian dapat kemudian memimpin suatu daerah.
Saya rasa PDI Perjuangan juga punya stoknya.
Bagaimana komposisi nama nama tersebut.
Itu bisa dimaksimalkan lagi.
Peta kerjasama politiknya pun bisa berbeda beda.
Punya peranan penting untuk pemenangan calon.
Termasuk dengan kekuatan mesin politik PDI Perjuangan.
Yang ada di Jawa Tengah saat ini?
Ya, kami bersyukur bahwa di Pileg.
Bagaimana kami dikalahkan.
Dan hari ini pun kami masih bersengketa di PT UN.
Kami masih bersyukur diberi amanat rakyat.
Masih mendapatkan jumlah perolehan kursi.
Yang secara persentase cukup signifikan.
Artinya kalau bicara kandang banteng.
Sebenarnya salah satu basis penting.
Tapi juga secara culture dan secara sejarah.
Jawa Tengah masih masuk di dalam basis tersebut.
Dan kami percaya itu tidak akan bisa terjadi.
Kalau tidak diimbangi dengan kinerja kinerja partai.
Dan seluruh kader partai yang selama ini berjalan.
Gus Yusuf maupun Pak Doli menyampaikan.
Bahwa bagaimanapun ya mesin politik partai itu juga penting.
Di dalam kemudian membangun sebuah basis.
Maka saya rasa nanti akan teruji betul.
Di pilkada besok sebagai ujian terakhir.
Sebelum kita semua melakukan puasa pemilu 4 tahun.
Gubernur, kabupaten, kota jadi satu semua.
Siapa calon gubernur yang atau dan calon wakil gubernur yang diajukan.
Tentu nanti akan ada korelasi.
Dengan calon bupati dan calon wali kota.
Di seluruh daerah di Jawa Tengah.
Nah, hal ini juga tentu menjadi variabel pertimbangan kami.
Basis kultur yang diklaim bisa dijaga.
Lalu kekuatan mesin politik yang juga masih baik.
Diklaim oleh Pak Mas Seno tadi, Pak Seno tadi.
Ini tinggal nanti siapa sosok yang diusung juga penting.
Untuk mendukung basis kultur yang masih bisa dijaga.
Mas Adi, selain elektabilitas,
Kekuatan finansial dari masing-masing partai politik juga penting.
Dan kekuatan apa siapa yang berada di balik calon itu.
Menurut Anda siapa yang bisa berinvestasi politik yang
Yang rasional untuk bisa memenangkan.
Ya, saya kira memang kalau soal isi tas ya.
Di semua provinsi, kabupaten dan kota.
Dan dianggap sebagai sebuah permakluman.
Bahkan itu sesuatu hal yang harus dilakukan oleh seorang calon.
Kalipun dalam undang undang pemilu nomor 7 2017 itu diharamkan.
Tapi praktek itu kemudian menjadi suatu hal yang nyata, Mas.
Tapi saya tidak ingin terlampau jauh mengomentari itu.
Yang bertanding dalam Pilgub di Jawa Tengah.
Ini kan pertarungan yang saya kira menjadi battle ground.
Di mana selalu dikaitkan dengan potensi jumlah pemilih yang.
Nah, saya mencoba untuk menggunakan.
Dua unit analisis soal pilkada.
Menggunakan survei sebagai parameter kira kira.
Siapa kader kader terbaik mereka yang akan diusung.
Penentuan postur koalisi yang akan dibangun.
Itu tentu bukan hanya sebatas ingin melengkapi pertandingan.
Yang selama ini agak sedikit lupa dilihat oleh publik.
Soal bagaimana elit yang bisa menentukan.
Sekalipun sudah punya bekal elektabilitas.
Apakah akan mendapatkan tiket untuk bisa maju.
Karena per hari ini ada kecenderungan.
Itu berusaha untuk terus mempertahankan.
Koalisinya ini tetap berpermanen.
Di sejumlah wilayah wilayah tertentu.
Terutama wilayah-wilayah yang dianggap kunci.
Tiket ini adalah sebagai satu guidance.
Apakah orang yang sudah punya popularitas dan elektabilitas.
Survei kelihatan hebat dan kelihatan mantap.
Itu sama saja membuat kenapa.
Pertarungan yang saya sebut di Jawa Tengah.
Tapi overall yang saya katakan bahwa.
Sekalipun Jawa Tengah selalu disebut sebagai kandang banteng.
Dan nama nama yang muncul relatif kompetitif semuanya.
Ada nama-nama yang menurut saya disebut sebagai debutan itu tadi.
Ada kemudian Kapolda Jawa Tengah.
Yang saya kira tentu akan turut mendinamisasi.
Bagaimana pertarungan yang akan datang.
Dan itu juga akan mempengaruhi konfigurasi politik.
Ngomong-ngomong soal waktu yang juga tidak lama lagi sebenarnya ya.
Dan 6 bulan lagi langsung pilkada serentak.
Hasil survei ataupun elektabilitas yang tampak di hasil survei ini.
Inilah calon-calon yang sangat potensial untuk diusung di Jawa Tengah.
Survei itu kan sebenarnya adalah potret mutakhir.
Terkait dengan bagaimana suasana kebatinan pemilih.
Potret hari ini itu bisa berbeda dengan bulan depan.
Bulan depan bisa berbeda dengan bulan selanjutnya.
Kalau untuk meyakinkan partainya.
Untuk meyakinkan partai partai koalisi.
Memang tujuan utamanya adalah bagaimana stamina politiknya terus dirawat.
Dia itu kemudian berkurang secara signifikan.
Akan menjadi sesuatu yang dipertimbangkan oleh partai.
Stamina dan kerja politik yang konsisten inilah yang akan diuji.
Muncul ke permukaan karena ada angin yang sedang berhembus.
Kalau tiba tiba anginnya tidak berhembus.
Di medsos tidak pernah berbincangkan.
Maka di situlah sebenarnya partai.
Yang sebenarnya tidak bisa dipertandingkan.
Salah satu unit analisis dan variable kuncinya adalah soal elit.
Kepentingan elit di Jakarta itu akan menentukan kira kira.
Siapa yang akan bisa maju ataupun tidak.
Tetap di elit di pusat ternyata yang bisa menjadi penentu.
Pak Seno dan Pak Doli ini harus jaga stamina politik nih.
Dan juga untuk 6 bulan ke depan untuk penyelenggaraan pilkada.
Saya punya pertanyaan terakhir nih ke Pak Doli.
Saya agak-agak belum tertanyakan tadi nih.
Nama Raffi Ahmad ini sebelumnya sudah disetujui oleh Partai Golkar nih.
Untuk misalnya nanti digandeng oleh kader Anda.
Ya, kami memang dalam beberapa bulan terakhir ini.
Termasuk saudara Rafi itu.
Karena dia berkomunikasi dengan saudara Diko.
Kemudian ya menunjukkan ke publik mereka.
Menunjukkan intensitasnya gitu di Jawa Tengah.
Ya, kita memasukkan mereka menjadi orang orang yang kita monitor sekarang dalam survei kita.
Nah, jadi dan memang saudara Raffi ini.
Selama ini memang punya komunikasi yang bagus juga dengan kita.
Masuk dengan Kim kayaknya kalau Mas Raffi ini ya.
Dengan Koalisi Indonesia Maju juga baik komunikasinya.
Jadi bagi kita sekarang.
Tahapnya tahap untuk menilai ya.
Siapa saja yang memang punya kedekatan komunikasi yang baik dengan Partai Golkar.
Tadi popularitasnya, elektabilitasnya, dan akseptabilitasnya.
Baik, ini kalau kemarin.
Kalau kemarin Jawa Tengah ini landai-landai saja gitu ya.
Sekarang mungkin justru bisa jadi nilai yang paling seru.
Sepertinya agak sulit untuk menandingi Hovifah.
Jawa Tengah ini relatif merata begitu ya Bung Adi.
Jadi akan sangat menarik untuk ditunggu, disimak bersama.
Bagaimana bursa calon ini bisa menghiasi dinamika politik yang terjadi di Jawa Tengah.
Menjelang Pilkada Jawa Tengah.
Terima kasih politisi PDI Perjuangan Seno Bagaskoro.
Ketua Bapilu Partai Kebangkitan Bangsa Jawa Tengah Muhammad Yusuf Hudori.
Dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno.